Presiden Joko Widodo bicara soal relawan Prabowo Gibran yang mendaftarkan Kaesang Pangarep maju di Pilkada Bekasi.
Jokowi menyebut tanyakan ke partai atau ke Kaesang.
Presiden Jokowi tegaskan urusan pencalonan Kaesang di Pilkada Bekasi menjadi urusan partai.
Jokowi menyatakan Kaesang didorong maju sebagai bakal calon wali kota Bekasi oleh relawan.
Harusnya dijawab oleh Partai Solidaritas Indonesia PSI yang juga dipimpin Kaesang Pangarep.
Tanyakan ke partai, ke PSI.
Tanyakan ke PSI, itu urusan partai.
Itu keinginan-keinginan pribadi itu tolong ditanyakan kepada partai atau ditanyakan pada yang bersangkutan.